Sementara itu, persiapan demi persiapan dilakukan oleh panitia pelaksanaan Asian Para Games 2018.
Untuk memfasilitasi para atlet difabel se-Asia yang akan berlaga pada 6 hingga 13 Oktober 2018 di Jakarta.
Untuk uji kesiapan panitia dan atlet, INAPGOC menggelar tes event Asia Para Games.
Untuk 5 cabang olahraga pada 27 Juni sampai 3 Juli.
Dan hari kelima mempertandingkan cabang olahraga pada atletik, para tenis meja, para renang, dan basket kursi roda.
Dan Azalea Pinata, produser lapangan CNN Indonesia di Stadion Akuatik Kompleks Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Lea, selamat sore. Apa saja agenda dari tes event hari ini?
Baik, Ratu Nabila, hari ini merupakan hari kelima pelaksanaan Invitational Asian Para Games 2022.
Dan di hari kelima ini saat ini sedang berlangsung pertandingan para swimming, yaitu sesi kedua.
Ini merupakan hari pertama untuk para swimming dan yang bertanding adalah atlet-atlet pelatnas bertemu dengan atlet-atlet dari daerah di seluruh Indonesia.
Selain adanya para swimming ini, di sesi kedua ini ada sekitar.
Total ada 69 atlet yang akan bertanding dalam 26 kategori.
Tadi sesi pertama ada sekitar 16 kategori yang dipertandingkan.
Selain juga para swimming, juga ada para atletik pagi tadi dan juga ada basket kursi roda.
Untuk para swimming dan juga para swimming yang ada di belakang saya kali ini seperti pertandingan dilakukan oleh atlet-atlet pelatnas dan atlet-atlet daerah.
Sedangkan untuk basket kursi roda dilakukan oleh tiga negara, yaitu Indonesia,
Malaysia, dan Thailand.
Tadi pagi Timnas Indonesia, basket kursi roda Indonesia yang baru saja bertanding melawan di level internasional bertemu dengan Malaysia berhasil menang dengan hasil tipis yaitu 54.
Untuk besok mereka akan bertemu dengan tim Thailand yang sudah memiliki timnas basket kursi roda sejak sekitar puluhan tahun yang lalu.
Mulai besok bisa mungkin menonton jika tidak ada kegiatan untuk di hari Senin sekitar pukul 12 siang pas.
Jam makan siang yang berada di sekitar Senayan bisa mampir untuk memberikan dukungan kepada timnas basket kursi roda Indonesia yang akan bertemu dengan tim Thailand.
Selain itu, untuk event yang berstandar internasional ini juga terjadi pada cabang olahraga tenis meja untuk para atlet difabel.
Untuk tenis meja sendiri itu adalah turnamen open di mana hasil yang akan diperoleh berpengaruh kepada ranking dunia mereka.
Salah satu atlet tenis meja andalan Indonesia di nomor TT10.
Itu adalah David Jacobs.
Dia baru saja berhasil lolos untuk ke babak selanjutnya dan besok akan lanjut bertanding lagi di GBK Arena.
Total ada 5 cabang olahraga yang dipertandingkan di tes event Asian Para Games ini, yaitu ada badminton,
Para badminton yang sudah selesai sejak 2 hari yang lalu, tepatnya pada 29 Juni, yang menggunakan venue Istora Senayan.
Untuk para badminton sendiri hampir tidak jadi dilaksanakan karena jadwalnya penggunaan Istora Senayan yang hampir bentrok dengan pengadaan.
Indonesia Open. Namun akhirnya tetap dilakukan karena panitia penyelenggara Asian Para Games 2018 ini ingin mencoba venue dari Istora Senayan untuk atlet-atlet difabel.
Sejauh ini kemarin sempat ada kunjungan dari Ketua Komite Paralimpik Asia yaitu Rashid Majid.
Beliau mengatakan bahwa persiapan yang dilakukan oleh INAPGOC dalam waktu yang cukup singkat ini pada tes event kali ini, beliau merasa cukup terkesan.
Dengan capaian dari INAPGOC 2018. Tidak hanya venue pertandingan, melainkan juga akomodasi dan juga transportasi.
Saat ini bisa Anda dengarkan sayup-sayup terdengar lagu Indonesia Raya sedang dikumandangkan karena sedang terjadi adanya penyerahan medali kepada beberapa kategori pertandingan para swimming yang sudah selesai dilakukan pada sesi kedua kali ini.
Kembali ke Anda, Ratu Nabila.
Baik Lea, jadi masyarakat Jakarta khususnya ini bisa menonton langsung begitu.
Dan juga sejauh ini evaluasinya dari tes event ini seperti apa?
Baik, Ratu Nabila, kemarin kami juga sempat berbincang dengan Ketua Umum INAPGOC 2018 yaitu Raja Sapta Oktohari.
Untuk sampai saat ini hanya terjadi sedikit catatan-catatan minor, yaitu misalnya landasan untuk kursi roda yang kurang landai.
Jadi masih diperlukan bantuan beberapa helper untuk membantu atlet-atlet dari Indonesia maupun.
Mancanegara yang hadir ke Senayan ini untuk bisa masukin ke area venue.
Namun untuk masalah atlet village yang ada di Kemayoran, semuanya sudah sesuai dengan prosedur standar yang diberikan oleh Komite Paralimpik Asia.
Nah, untuk transportasi sendiri, Inapgoc 2018 ini dibantu oleh Transjakarta, yaitu bus-bus Transjakarta yang sudah memiliki fasilitas low deck bagi para atlet kursi roda untuk bisa naik ke bus.

Berbeda dengan Asian Games, untuk Asian Para Games semua pertandingan dipusatkan di Jakarta dan tepatnya di Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan.
Sedangkan satu lagi catatan dari Ketua Komite Paralimpik Asia yaitu Rashid Majid.
Beliau mengatakan untuk persiapan INAPGOC sudah melakukan persiapan yang cukup baik dan.
Tingkatkan lagi kualitasnya pada saat Oktober karena hanya ada 5 venue yang sudah diuji coba kali ini.
Sedangkan nanti ada sekitar 17 cabang olahraga yang dipertandingkan pada Oktober mendatang.
Maka diharapkan akan ada beberapa hal-hal minor seperti tadi landasan yang kurang landai bagi para atlet kursi roda.
Namun juga Majid Rashan mengatakan bahwa ini merupakan gelaran ketiga Asian Para Games 2018.
Dan dia percaya bahwa Indonesia bisa menjadi benchmark pelaksanaan Asian Para Games berikutnya.
Sedangkan bagi para atlet sendiri mereka menargetkan, NPC Indonesia menargetkan untuk bisa lolos masuk ke 10 besar.
Seperti raihan mereka di tahun 2010 pada pegelaran pertama Asian Para Games, mereka berhasil masuk di posisi 14.
Sedangkan pada pagelaran terakhir Asian Para Games 2018 di Incheon, Korea Selatan, mereka berhasil masuk ke peringkat

Di tahun 2018 sendiri ini mereka menargetkan untuk masuk ke peringkat 10 besar sebagai tuan rumah.
Baik, Lea. Jadi Jakarta sudah bisa dibilang ramah bagi para penyandang difabel.
Terima kasih atas laporan Anda, Azalea Pinata dari Gelora Bung Karno.